Betul-betul keterlaluan ya. Kamu mau bikin mama malu?
Tapi, Mak, aku cuma...
Eh, Allah lagi.
Bobby jalan sama Mercy. Kenapa?
Lu bikin gue dimarahin mama, tau gak?
Suka-suka gue dong.
Mama, Ma, aku dimarahin Gilang, Ma.
Gilang, kamu ini apa-apa sih?
Tadi kan aku habis pulang capek banget, Ma.
Yuk masuk, masuk sayang yuk.
Makasih ya, Dri, dianterin.
Ya harusnya aku sekali yang makasih sama kamu.
Soalnya kamu udah mau dansa sama aku.
Yaudah, kalau gitu aku duluan ya.
Nanti malam selamat tidur ya.
Lo harus denger yang satu ini, Mer.
Eh, kok lo bisa ya muncul di depan muka gue terus?
Lo tuh kayak jalangkung.
Muncul yang nggak diundang.
Terganggu, ngerti nggak lo?
Ada buaya lepas dari penangkaran.
Iya, sebentar, Neng.
ada buaya ya
Ada buaya ya.
Tolongin gue, Lia, angkat gue naik ke atas, Lia.
Gue nyangkut di akarnya.
Ayo cepat pegang tangan gue yang kencang.
Banget.
Aduh.

ayah gimana ya ampun
Buaya.
Tangkap tepat pada waktunya.
Coba kalau tidak.
Gimana nasib teman kamu jadinya?
Tapi saya salut dengan keberanian kamu.
Jarang-jarang ada orang yang mau mengorbankan nyawanya sendiri.
Demi keselamatan temennya.
Ya sudah kalau gitu kami pergi dulu.
Ingat, lain kali kalian jangan pernah main di pinggir kali itu lagi.
Makasih ya, Pak ya. Makasih ya, Pak.
Kamu kalau pucat kayak gitu sih? Hah?
Kok lo nggak nyadar sih?
Coba aja buaya itu sedetik lebih cepat daripada lo.
Lo pasti sekarang udah mati.
Kok lo nekat sih ngelakuin itu buat gue?
Masa harus gue kasih tahu sih alasannya, Mer?
Masa gue diem aja ngeliat saudara gue mau celaka?
Selama ini tuh gue jahat banget sama lo, Li.
Gue selalu marah-marah sama lo.
Tapi sebenarnya lo tuh nggak salah.
Lo gak salah, Li.
Gue yang salah.
Udah nggak bisa gitu aja dong, Li.
Gue tuh jahat banget sama lo.
Gue aja nggak tahu.
Lo bakalan maafin gue apa enggak.
Lo ini saudara gue.
Ya.
Loh, bukannya lo sekarang jadi anaknya Pak Fauzan?
Kok masih jualan somai sih?
Li, kalau misalnya lu butuh uang, lu bilang aja sama papa.
Pasti Papa bakalan bantu kok.
Gue gak mau ngerepotin orang, Mer.
Maksud gue juga gue gak mau ngerepotin Om Fauzan.
Li, Pak Fauzan itu kan sekarang papa tiri lo.
Lagian juga Papa Yos kan papa kandung lo sendiri.
Ya bukan orang lain juga.
Lo gak usah sedih gitu.
Lo kalau ada apa-apa ngomong ke gue.
Gue kan saudara lo.
Gue ngerasa kalau Om Fauzan tuh sebenarnya nggak begitu suka sama gue.
Di depan ibu aja dia baik sama gue.
Tapi kok gak ada ibu dia bentak-bentak gue, Mer.
Makanya gue mutusin untuk dagang lagi.
Ibu kan ngelarang gue ketemu sama
Lo gak usah sedih gitu.
Kan gue tahu lo tuh orangnya ceria terus.
Lagian siapa juga yang butuh uangnya Pak Fauzan?
Kan dari dulu orang-orang tuh udah tahu kalau misalnya lo bisa ngidupin diri sendiri.
Nggak perlu kan duitnya Pak Fauzan?
Pasti jualan lo laku semuanya.
Kan yang jualan dua orang, ya nggak?
Kak Mercy serius?
Aduh, berasa tua deh gue.
Udah panggilnya Mercy aja.
Lagian juga kan kita cuma beda setahun, ya nggak?
Yaudah yuk.
Habis deh.
Tahu.
Kamu betul-betul keterlaluan ya.
Sekarang kamu pulang.
Mau.
Lepasin aku.
Ma, Ma.
Sebenarnya Mama yang tanya, kenapa kamu mesti ikut jualan somai di jalanan seperti itu?
Kalau ada teman Mama lihat, muka Mama itu ditaruh mana, Mer?
Cuma itu doang yang ada di otak Mama.
Berani-beraninya kamu bicara itu di depan Mama.
Kamu sudah berani mengakui anak haram itu saudara.

Nggak sudi kamu punya saudara tiri dari perempuan kotor itu. Ngerti?
Jadi cuma ini doang yang Mama bisa lakuin.
Mama nampar anaknya kalau misalnya Mama tuh lagi marah gitu.
Aku benci sama Mama. Aku benci banget sama Mama.
Apa aku nggak salah dengar?
Sepertinya Mercy membela Lia.
Apa itu artinya Mercy sudah baikan sama Lia?